Ribuan vaksin di Majalengka diketahui sudah kedaluarsa per Januari kemarin.
Namun vaksin tersebut diklaim masih aman untuk digunakan.
Ribuan vaksin dari berbagai jenis merek vaksin diketahui sudah kedaluarsa.
Dari dus kemasan vaksin tertulis kedaluarsa sejak 17 Januari 2022 lalu.
Sebagian vaksin ini tersimpan di ruang penyimpanan vaksin di sejumlah puskesmas.
Hingga saat ini Dinas Kesehatan belum mengetahui persis jumlah vaksin yang sudah kedaluarsa.
Namun, dari data pengiriman vaksin terakhir untuk vaksin jenis Sinovac, ada sekitar 13.400 dosis vaksin.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Majalengka, Harizal Harahap,
Vaksin kedaluarsa ini masih aman digunakan dan bahkan tidak ada efek samping.
Diumumkan oleh Kemenkes berdasarkan surat juga saudara. Perpanjangan itu 6 bulan dan itu masih bisa dipakai resmi, dan surat itu juga menerangkan bahwa BPOM sudah menyetujui.